Seorang pria ditangkap Polres Probolinggo Kota saat akan menyerang anggota polisi yang tengah berada di pos penjagaan.
Selain pedang dari tangan pelaku, polisi menyita buku bertema jihad.
Polisi belum menentukan apakah pelaku terlibat jaringan teroris atau tidak.
Inilah video CCTV detik-detik saat pelaku bernama Muhammad Lutfianto masuk ke dalam area Mapolresta Probolinggo dan hendak membunuh anggota Polres.
Dia ditangkap oleh aparat yang berpakaian preman.
Muhammad Lutfianto tanpa perlawanan digelandang ke dalam Mapolres setempat.
Saat itu ia terus memaki polisi sebagai kafir dan layak dibunuh.
Dalam penyidikan polisi, pria lulusan SMK ini mengaku sudah mengintai suasana Mapolres sejak 3 hari terakhir.
Menurutnya, ia mempelajari tindakan teror dari panduan video YouTube.
Ada yang menyuruh?
Ada yang menyerang, Mas? Mungkin, Mas?
Sebelumnya pernah berguru ke mana aja, Mas?
Menurut Kapolres Probolinggo Kota, pihak Polresta memeriksa seputar kepemilikan senjata tajam.
Sedangkan penyidikan tentang teror dan ajaran dilakukan tim Densus 88 anti teror.
Untuk yang bersangkutan tersangka ini.
Sudah melakukan pengintaian kurang lebih 3 minggu.
Dan di mana menurut pengakuan yang bersangkutan bahwasanya.
Satpas Polres Bogor Kota itu adalah Polsek Kademangan.
Kepolisian setempat berharap warga tak perlu risau tentang adanya teror yang terjadi ini.
Guna kepentingan pengembangan penyidikan,
Rencananya pelaku akan diserahkan ke Densus 88 anti teror.